Setelah insiden di sejumlah asrama mahasiswa Papua terjadi,
Polda Sulawesi Selatan mengaku kondisi di Makassar sudah aman dan kondusif.
Ini kabar baik ya Maggie ya. Hal serupa juga terjadi di asrama mahasiswa Papua.
Jalan Kalasan, Surabaya, Jawa Timur.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini juga memohon maaf atas kejadian pada Sabtu lalu itu.
Polda Sulawesi Selatan menjamin hingga Selasa dini hari.
Makassar sudah kondusif dan aman dari segala bentrokan.
Sebelumnya, bentrokan sempat terjadi antara mahasiswa Papua di Makassar.
Dan sejumlah warga Makassar pada Senin petang.
Polisi juga memastikan tak ada korban jiwa atau yang terluka dalam peristiwa tersebut.
Polda Sulawesi Selatan menyatakan pihaknya masih melakukan penjagaan.
Di sekitar asrama mahasiswa Papua di Makassar.
Tadi Pak Gubernur, Pak Kapolda, dan juga Pak Kapolda juga.
Malam ini masih berada di lokasi.
Kalau personil dikerahkan nanti kurang lebih hampir 100 personil ya.
Kita tempatkan nanti di sekitar sini.
Nah, nanti kalau situasi aman ya nggak ada masalah.
Sebenarnya masyarakat sini dengan mahasiswa Papua itu sudah saling terjalin hubungan baik.
Mereka sering olahraga bersama.
Sementara itu, per Senin 19 Agustus,
Kondisi asrama Papua di Jalan Kalasan.
Surabaya, Jawa Timur.
Kembali kondusif pasca insiden Sabtu lalu.
Sejumlah penghuni asrama telah beraktivitas seperti biasa.
Suasana di sekitar asrama pun normal.
Tak ada penjagaan dari kepolisian ataupun petugas keamanan.
Polda Jawa Timur menegaskan tidak ada penghuni asrama yang ditahan.
Dan mengimbau warga agar tidak melakukan upaya provokasi.
Dan tetap menjaga kedamaian.
Kita mengharapkan kondusif ini bukan hanya lip service.
Tetapi kondusif yang nyata.
Nyata dan panjang dan terus-menerus.
Artinya kemarin kebersamaan ini kita bangun.
Mari kondusivitas ini kita jalankan secara bersama.
Untuk mereka-mereka yang suka memprovokasi di dalam.
Suka memprovokasi di luar.